Sidang lanjutan kasus surat jalan Joko Chandra yang melibatkan mantan pengacaranya.
Anita Dewi Kolopaking dan Brigjen Pol Prasetyo Utomo kembali digelar dengan agenda putusan sela.
Majelis Hakim yang dipimpin oleh Hakim Ketua Muhammad Sirot menolak eksepsi yang diajukan oleh tim kuasa hukum dari Joko Chandra.
Majelis Hakim menolak 7 poin eksepsi yang diajukan oleh tim kuasa hukum dari Joko Chandra.
Dalam pembacaan poin eksepsi, majelis hakim menjelaskan secara rinci dan membacakan tanggapan dari jaksa penuntut umum terkait poin-poin eksepsi tersebut.
Salah satu poin eksepsi yang diajukan adalah kesalahan penulisan nama Djoko Tjandra dalam surat dakwaan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Selain itu, tim kuasa hukum juga mengajukan eksepsi terkait kronologis keterlibatan Djoko Tjandra dalam surat jalan palsu tidak dirincikan oleh jaksa penuntut umum.
Namun majelis hakim menolak ketujuh poin eksepsi yang diajukan.
Oleh tim kuasa hukum dari Djoko Tjandra dan memerintahkan kepada jaksa penuntut umum untuk melanjutkan pemeriksaan perkara kasus surat jalan palsu Djoko Tjandra. Putusan di luar putusan materi pokok ya.
Kalau melihat alasan-alasannya, tentu sebagian besar sudah dianggap memasuki pokok perkara. Kemudian yang kedua, ada beberapa hal yang memang
Tidak terjawab secara jelas, tetapi untuk sementara kita menerima putusan setelah itu. Untuk persiapan berikutnya nanti mungkin minggu depan.